Akang tadi udah ngasih tahu Cecep.
Besok Akang berangkat ke Garut.
Kalau udah Akang cek surat suratnya lengkap.
Pajaknya udah dibayar.
Nanti Cecep transfer yang setengah pembayarannya.
Langsung ke rekening yang punya tanah.
Nggak usah dikasih ke Akang dulu, biar nggak repot.
Kamu ke sini cuma mau makan atau mau gantiin otang?
Atau kamu yang mau gantiin Otang?
Otang kan mau keluar dari terminal.
Yang mau gantiin dia, Aos atau kamu?
Memangnya Otang mau keluar dari terminal?
Dia disuruh sama Kang Gobang.
Supaya cari kerjaan yang lain yang lebih baik.
Di tempat yang lebih baik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Saya baru dengar dari kamu.
Kalau Otang mau keluar dari terminal.
Kirain justru kamu atau Emen yang mau gantiin dia.
Enggak, saya juga belum dengar.
Kalau Otang mau keluar dari terminal.
Semarang, Semarang, Semarang.
Ke warung biaya.
Temenin saya makan.
Makan.
bukannya udah ada yang nangis
Temenin.
Iya, ada Emen sama Denny.
Sini, sekalian ada yang saya mau tanyain.
Kamu ke sini dulu aja.
Saya mau ke warung biaya.
Semarang, Semarang, Semarang.
Yang lain makan.
Kamu mau keluar dari terminal?
Ini data penjualan lewat Boberfood minggu ini.
Saya ada telepon dari Kang Mus.
Saya permisi dulu.
Saya besok berangkat ke Garut.
Kalau udah saya cek surat suratnya lengkap.
Pajaknya udah dibayar.
Kamu transfer yang setengah pembayarannya.
Langsung ke rekening yang punya tanah aja.
Nggak usah dikasih saya dulu.
Nanti saya minta nomor rekeningnya.
Urus baik-baik pabrik kicimpring.
Akang mau berapa lama di sana?
Seberesnya urusan tanah aja.
Terus kalau taninya udah mulai.
saya nanti bener bener tinggal di garut
Saya nanti benar-benar tinggal di Garut.

Ke sini kalau ada perlu aja.
Saya belum mau keluar sekarang.
Kalau ada kerjaan yang lebih baik.
Ada tempat yang lebih baik.
Saya harus cepat cepat keluar dari sini.
Ini bukan omongan buat saya aja.
Tapi buat kita semua.
Kerjaan yang lebih baik itu apa?

Orang seperti kita mah.
Dapat kerja kayak sekarang juga udah uyuhan.
Saya juga belum tahu kerjaan yang lebih baik itu.

Kang Cecep sama yang lain pensiun.
Dari bisnis mereka yang lama.
Dari kerjaan yang kita jalani sekarang.
Mungkin alasannya itu.
Soal kerjaan yang lebih baik.
Tempat yang lebih baik.
Apa salahnya kerja seperti kita sekarang?
Nggak tahu. Ini kopinya. Duduk. Si Neng nanti pulang.
Sampai sore.
Dia langsung pulang, nggak main dulu? Iya.
Semenjak Roy kerja.
Cappuccino. Ya. Kopi let. Ya.

Akang tadi udah ngasih tahu Cecep, besok Akang berangkat.
Ke Garut. Kalau udah Akang.
Cek surat-suratnya lengkap.
Pajaknya udah dibayar.
Nanti Cecep transfer yang setengah pembayarannya.
Langsung ke rekening yang punya tanah.
Nggak usah dikasih ke Akang dulu.
Biar nggak repot.
Besok ke stasiun sama.
Siapa?
Minta diantar si.
Neng.
minta diantar si neng

Buat pengganti bekas anak buah kamu yang berkhianat sudah ada.
Sudah, Bang. Hari ini dua orang mau datang.
Berapa orang seharusnya?
Kenapa yang hari ini yang mau datang cuma dua?
Dua orang lagi masih dicari.
Backing bekas anak buah kamu yang berkhianat.
Akan dibabat habis.
Saya.
Saya nggak mau ada jeda waktu.
Buat mengambil alih wilayah saya kembali.
Yang sudah mereka rebut.
Kita masih perlu dua orang lagi.
kita masih perlu dua orang lagi
Kan teman kamu yang pengangguran masih banyak.

kita akan latihan gerakan gerakan dasar tinju
Ikut.